Ribuan mahasiswa yang tergabung dalam Badan Eksekutif Mahasiswa atau BEM Surabaya.
Menggelar unjuk rasa di depan gedung DPRD Jawa Timur Kamis 14 April 2020.
Mereka membuat tuntutan antara lain menolak kenaikan harga BBM, minyak goreng,
Dan batalkan rencana pemindahan ibu kota.
Ribuan mahasiswa berasal dari berbagai kampus di Surabaya.
Mereka berkumpul di depan Kebun Binatang Surabaya.
Lalu long march ke depan gedung DPRD Jawa Timur.
Berbagai poster dan spanduk berisi protes mereka bentangkan.
Meski menjadi bagian dari aksi serentak BEM se-Indonesia 11 April lalu,
Isu yang mereka suarakan tidak lagi berbicara soal penundaan pemilu dan wacana presiden tiga periode.
Mereka fokus mendesak pemerintah memberangus mafia minyak goreng.
Menolak kenaikan harga BBM dan pajak pertambahan nilai 11%.
Sementara itu, belasan orang dari Himpunan Mahasiswa Islam.
Melakukan unjuk rasa di gedung DPRD Situbondo Kamis siang.
Mereka memaksa masuk.
Mencoba membuka kawat berduri di depan gedung.
Aksi mahasiswa HMI ini menuntut diturunkannya harga minyak goreng.
BBM jenis Pertamax dan pajak pertambahan nilai atau PPN yang naik menjadi 11%.
Unjuk rasa aliansi Badan Eksekutif Mahasiswa Surabaya berlangsung di depan gedung DPRD Jawa Timur hari ini.
Untuk informasi lebih jelas, kita bergabung dengan koresponden CNN Indonesia,
Apakah unjuk rasa masih berlangsung dengan kondusif?
Dan ada informasi tuntutannya berbeda, sedikit berbeda dengan yang disampaikan oleh Aliansi BEM se-Indonesia.
Ketika berunjuk rasa di Jakarta.
Jadi apa tuntutan mereka?
Putri, aksi demonstrasi di depan gedung DPRD Jawa Timur ini sudah berlangsung selama sekitar 1,5 jam atau 90 menit.
Sejak mereka tiba dari Long March di Kebun Binatang Surabaya sampai di depan gedung DPRD Jawa Timur ini.
Baru saja sekitar 5 menit yang lalu, Ketua DPRD Jawa Timur Kusnadi didampingi Wakil Ketua DPRD Jawa Timur.
Sahat Tua Simanjuntak melakukan orasi di depan ribuan mahasiswa yang datang ke kantor tempat mereka bekerja ini.
Keduanya dituntut untuk menandatangani surat tuntutan dari mahasiswa yang berisi poin-poin penolakan mereka terhadap kenaikan harga BBM.
Kemudian juga penindakan terhadap mafia minyak goreng, termasuk juga penindakan korupsi.
Rencana pemindahan ibu kota negara ke Kalimantan.
Tadi sudah ditandatangani oleh Kusnadi dan rencananya malam ini surat itu akan dikirim kepada Presiden Joko Widodo dan juga Ketua DPR RI.
Puan Maharani untuk ditunjukkan bahwa sikap yang mereka, terutama anggota DPRD Jawa Timur, sama dengan sikap yang dibawa oleh ribuan mahasiswa yang datang.
Sejak siang tadi sampai sore ini. Anda akan saya ajak melihat langsung secara visual. Beginilah suasana aksi demonstrasi yang berlangsung.
Setidaknya ada dua mobil komando yang dikerahkan oleh ribuan mahasiswa ini yang mereka berasal dari hampir semua saya lihat dari alma mater mereka.
Kampus di Surabaya baik negeri maupun swasta, mereka secara bergiliran berorasi dan tadi sekitar 5 menit yang lalu Kusnadi dan juga Sahatua baru saja turun.
Dari salah satu mobil komando untuk melakukan orasi tadi.
Dan ketika Anda melihat situasi ini, mahasiswa sudah berjanji tidak akan membuat rusuh atau tidak akan membuat aksi damai mereka menjadi ricuh ketika tuntutan mereka sudah dipenuhi.
Dan secara simbolis tadi tuntutan mereka sudah dipenuhi oleh Kusnadi, meskipun tadi mahasiswa sudah mengultimatum.
Kalau surat tuntutan mereka yang sudah ditandatangani selama 7 hari tidak dikirim kepada Presiden dan juga Ketua DPR RI.
Maka mereka akan menggelar aksi dengan jumlah masa yang lebih banyak.
Namun tadi sudah ditegaskan Kusnadi, malam ini surat tersebut sudah akan dikirim kepada Presiden dan juga Ketua DPR RI.
Dan kita masih menunggu bagaimana sikap dari para demonstran sampai sore ini karena seperti biasanya polisi memberikan waktu kepada mereka.
dan tentu saja seluruh tuntutan sudah mereka suarakan meskipun ada sedikit perbedaan putri terkait poin poin yang mereka suarakan ke sore ini dengan poin yang disuarakan rekan rekan mereka
Meskipun ada sedikit perbedaan, Putri, terkait poin-poin yang mereka suarakan sore ini dengan poin yang disuarakan rekan-rekan mereka.

nepalai pekerja ekonomi keraitya ke kanobat dalam
Seiring dengan sikap yang sudah dikeluarkan oleh Presiden Joko Widodo yang sudah menegaskan bahwa akan menyelenggarakan pemilu sesuai dengan jadwal yang ditentukan oleh KPU.
Sehingga mereka tidak mengusung isu tersebut dan fokus pada urusan ekonomi kerakyatan karena mereka menganggap kenaikan harga BBM meskipun itu Pertamax itu juga mempengaruhi konsumsi masyarakat.
Karena banyak sekali masyarakat yang berganti dari Pertamax menuju Pertalite sehingga di sejumlah daerah di Jawa Timur mengalami kelangkaan dan ini menghambat mobilitas masyarakat Jawa Timur.
Dan yang kedua, ini mereka juga bicara soal mafia minyak tanah, mafia minyak goreng, karena mereka menganggap bahwa pemerintah gagal menangani mafia, praktik mafia dalam minyak goreng ini.
Sehingga meskipun sudah tidak langka, harga sulit dijangkau oleh masyarakat karena ini akan berakibat.
Pada banyak sekali bahan pokok yang dibutuhkan masyarakat di masa pandemi dan juga Ramadan dan menjelang Idul Fitri ini menjadi melonjak naik juga.
Mereka meminta semua kebijakan itu ditolak oleh anggota DPR Jawa Timur sebagai pressure atau tekanan dari pemerintah pusat bahwa suara mereka sama dengan suara legislatif yang ada di daerah-daerah, Putri.
Oke, baik. Miftah Farid langsung dari depan gedung DPRD Jawa Timur.
Sejauh ini terlihat masih kondusif. Semoga pembubaran yang akan dilakukan sebentar lagi oleh kepolisian juga bisa ditanggapi dengan positif oleh mahasiswa yang berunjuk rasa.
Farid, terima kasih.